Bagi Anda yang beraktivitas menggunakan KRL, bersiaplah pada tahun depan tarif KRL akan naik.
Kenaikan tarif KRL ini dikonfirmasi oleh PLT Dirjen Perkeretaapian Kementerian Perhubungan Muhammad Rizal Wasal.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Rizal mengatakan pihaknya sudah menyiapkan regulasi dalam bentuk peraturan menteri soal kenaikan tarif KRL ini.
Tahun depan menjadi salah satu opsi yang dipertimbangkan untuk menerapkan kebijakan baru tersebut.
Namun pihaknya masih belum memberikan penjelasan lebih lanjut terkait dengan besaran kenaikan tarif KRL.
Rizal hanya mengatakan angkanya tidak akan jauh dari simulasi kenaikan tarif yang pernah dibuat dan dipaparkan Kementerian Perhubungan pada awal tahun ini.
Saat itu Dirjen Perkeretaapian Kemenhub mengusulkan tarif dasar Commuter Line naik dari Rp3.000 menjadi Rp5.000 untuk jarak 25 km pertama.
Sementara untuk tarif lanjutan KRL 10 km berikutnya tetap Rp1.000 atau tidak ada kenaikan.